Si Abah mah kayak orang lagi jatuh cinta gitu.
Senyum-senyum gitu SMS-an teh.
Kalau gitu salam ya sama putrinya.
Kira-kira. Yang ketiga setan. Ya sudah, setannya ganti saja sama Abah.
Bah, tong ngotot gitu. Maksud saya teh begini, kan si Kemot mau bantuin Neng Raya ngerjain PR, Abah mantuan.
Ngiluan, tiluan dirina. Lu katilu kan setan, Abah. Nah, Om Dudung bener gimana.
Misalkan Abah nemenin Neng sama Mondi ngerjain PR.
Aduh, ulah, Neng lah.
Kan Neng tahu sendiri Abah mah bodoh. Biar aja si Sardung aja nih.
Ada saya hitungannya.
Bah, lihat ke belakang.
Tuh si Aceng, kasihan tidak ada yang bantuin.
Masih banyak kerjaan. Maaf, Abah, saya tidak bisa.
Udah gak sayang sama Neng ya? Udah gak mau nemenin Neng lagi, udah gak mau deket-deket lagi sama Neng gitu.
Hei, tidak, bukan begitu, Neng.
Udah lah, ya udah nggak salah, ayo ngerjain yuk, PR lah.
Ditemenin sama Abah. Ayo kemot.
Mangga mamam matematika.
Belajar deui dasar.
Sumpah ya, baru kali ini loh.
Gue ketemu sama cowok.
Tapi tuh mulut.
lu tuh kayak cewek
Lo gak usah ikut campur, ini urusan kita.
Please, jangan paksa gue buat ribut di sini.
Lo harus fight sama gue.
Dan lo gak usah khawatir, temen-temen gue gak akan ikut campur.
Ancaman anak spider bahaya juga.
Dan awalnya mereka kesel sama gue.
Dan sekarang anak-anak klub KJ ikut dikerjain juga sama mereka.
Belum lagi anak Black Cobra.
Yang sekarang punya dekingan baru.
Dan mereka masih aja gangguin anak klub aja.
Gimana caranya ya biar bisa terhindar dari kekerasan?
Tapi kenapa sih?
Kekerasan itu selalu menghampiri teman-teman gue dan gue.
Apa bener ya?
Hidup ini emang sekeras ini.
Aku dicuekin terus.
Mas, setelah aku pikir-pikir, kayaknya memang kita harus secepatnya mengenalkan Doni dengan Reva.
Sebelum nanti nasi menjadi basi.
Nasi jadi bubur kali maksud kamu sayang.
Mas, aku tuh bener.
Kalau misalkan nasi jadi bubur masih bisa dimakan.
Tapi kalau nasi jadi basi, masih bisa dimakan.
Kamu bener juga. Gimana, gimana?
Setelah aku pikir-pikir, kita nggak boleh melepaskan Doni.
Calon kita yang begitu kuat.
Dia udah baik, pinter.
Sepertinya rajin sholat juga.
Ya pokoknya itu yang terbaik untuk kita saat ini, Mas.
Jadi kita harus cepat-cepat mengenalkan Reva dengan Doni, Mas.
Jangan terlalu kita lepas terus terlalu lama.
Itu nanti jadi basi.
Iya, iya, iya, bener juga.
Demi anak kita.
Tapi Mas nggak nemuin caranya gimana.
Kita harus smart.
Karena Mas tidak ingin Reva mengetahui kalau kita menjodohkan dia.
Takutnya malah curiga.
Kalau curiga akhirnya jadi jelek.
Mas, kayaknya kita harus ketemu sama Doni lagi.
Karena ini butuh keterlibatan Doni, Mas.
Jangan nanti tiba-tiba Doni kaget dan gak tahu apa-apa.
Jadi kita harus banyak nanya-nanya, kasih tahu segala macam.
Kita harus susun rencana sehalus mungkin.
Oke, kalau gitu Mas telepon dulu.
Pak Ridwan ya untuk janji ketemuan.
Di cafe shop deket kantor. Aduh, Ma.
Mama tunggu ya di coffee shop deket kantor, oke? Oke? Ma, Boy nggak bilang.

Sedih loh. Boy gak cocok tahu. Ya udah deh, Mah. Bentar lagi Boy ke sana. Yes, asik gitu dong. Ini baru.
Pakai kuadrat. Ya udah cocok. Sayang sekarang ya, Mama.
Di kafe biasa ya, oke? Oke, dah. Dah. Clara, ntar.
Kamu gini aja, kamu datang.
Kamu pura-puranya janjian sama temen kamu. Terus tante, terus.
Sengaja nih datang.
Terlambat ya kan, pas datang.
Tante datangnya terlambat.
Kamu pergunakan waktu itu.
Kamu ajak.
Iya deh, Tante.
Terserah kamu.
Gak usah malu malu.
Tante kasih kamu tipsnya.
Wah, itu hot trending topiknya si Boy.
Pasti dia seneng.
Terus, terus, terus.
Ntar kalau udah setengah jam.
Atau 1 jam.
Dateng deh tante cantik ini kan.
Tapi temen kamu itu juga harus.
Seakan-akan yang kamu janjian itu loh.
Tapi kamu ada gak sih teman yang bisa diajak kerja sama kayak gitu?
Hmm, ada, Tante.
Tante tuh pinter banget tau gak?
Udah kayak sutradara tau.
Ya iyalah, kerjaan tante di kantor kayak gitu.
Awas itu teh.
Ngerjain pekerjaan rumah.
Belajar tapi tetap jaga jarak aman.
Alright.
Ih, si Abah mah kayak orang lagi jatuh cinta gitu.
Senyum-senyum gitu SMS-an teh.
Kalau gitu salam ya sama putrinya.
By the way, makasih banget makan siangnya.
Si Akang Abah sok bahasa Inggris segala, mana salah lagi nulisnya.
Kalau God night artinya berarti kan Tuhan malam.
Abah SMS sama si.